Tagar TNI AU populer di lini masa Twitter pada 28 Juli siang menyusul video viral.
Aksi tidak terpuji dua anggota TNI Angkatan Udara yang diketahui melakukan tindak kekerasan terhadap seorang warga di Merauke, Papua.
Dalam video berdurasi 1 menit 21 detik itu memperlihatkan seorang pria tuli terlibat adu mulut dengan pemilik warung. Jalan sudah.
Melihat situasi tersebut, datang dua anggota TNI Angkatan Udara dan menjauhkan pria tersebut dari warung.
Parahnya, anggota Pomau Lanud JA di Bara Merauke melakukan aksi brutal.
Dengan membanting dan menginjak kepala pria tersebut.
Kecaman aksi tersebut membanjiri lini masa media sosial.
Lembaga Bantuan Hukum Jakarta pun ikut bersuara.
Dalam akun Instagramnya, LBH Jakarta mengecam aksi kekerasan itu.
LSM bidang hukum itu menilai tindakan dua anggota TNI AU menunjukkan tindakan diskriminasi terhadap orang Papua.
Menanggapi video kekerasan tersebut, Kepala Staf Angkatan Udara

Langsung menyampaikan permohonan maaf.
Kasau mengungkapkan kedua oknum tersebut sedang dalam proses hukum.
Saya selaku Kepala Staf Angkatan Udara ingin menyampaikan permohonan maaf.
Yang sebesar-besarnya kepada seluruh saudara-saudara kita di Papua.
Papua, khususnya warga di Merauke.
Terkhusus lagi kepada korban dan keluarganya.
Hal ini terjadi semata-mata memang karena kesalahan dari anggota kami.
Marsekal TNI Fajar pun memastikan insiden tersebut murni kesalahan anggotanya.
Fajar memastikan akan menindak tegas kedua pelaku tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.